Kita ke informasi selanjutnya, Timnas Sepak Bola Indonesia memastikan diri lolos ke babak semifinal SEA Games 2019.
Setelah di pertandingan terakhir penyisian grup B menundukkan Laos 2 gol dari Osvaldo Haay dan 2 gol tambahan.
Masing-masing dari Sadil Ramdhani dan juga Adi Bagas Nugroho membawa Indonesia menang 4-0.
Dengan beban harus menang bila ingin lolos ke semifinal, Indonesia langsung tampil menekan.
Hasilnya di menit kelima, Sadil Ramdhani yang juga sukses membawa Indonesia unggul 1.
Beberapa peluang sempat dimiliki kedua tim, namun hingga 45 menit babak pertama usai, skor 1-0 untuk keunggulan Indonesia masih tak berubah.
Babak kedua baru berjalan 5 menit, Indonesia kembali menambah gol.
Kali ini lewat Osvaldo Haay yang memanfaatkan kemelut di depan gawang Laos. 2-0 Indonesia unggul.
Menit ke-73, Indonesia mendapat hadiah penalti.
Walau sempat diblok oleh kiper Laos, Adi Bagas akhirnya dapat menjebol gawang Laos untuk yang ketiga kalinya.
Indonesia akhirnya menutup pertandingan dengan kemenangan 4-0 setelah di menit injury time, Osvaldo mencetak gol keduanya.
Hingga peluit panjang skor 4-0 untuk kemenangan Indonesia tetap tidak berubah.
Kita lakoni dengan sangat baik.
Walaupun dari babak pertama sedikit kurang.
Bagus ya dalam game.
Tapi ini perlu kita syukuri dan kita bersiap-siap untuk semifinal.
Dengan interval hanya satu hari.
Dan kita akan tentu memberikan prioritas utama kepada recovery pemain, kebugaran pemain.
Untuk bisa bermain nanti di tanggal 7.